Malam ini aku boleh tidur di sini ya?
Iya, Bi. Soalnya.
Aku lagi ribut sama Arman.
Jadi aku pergi dari rumah, Bi.
Ini anakku, Bi.
Yaudah, yuk kita masuk.
Ini semua gara-gara kamu, Man.
Karena istrimu mandul.
Kenapa tidak dari dulu saja kamu ceraikan dia?
Asal ibu tahu ya.
Semua ini gara-gara ibu.
Seandainya ibu bisa menerima Badriah apa adanya.
Dia tak mungkin menculik bayi.
Bahkan ibu hampir setiap hari menyindir dia kalau dia mandul.
Kenyataannya mama dia mandul.
Kenapa mesti marah kalau disindir?
Mulai detik ini.
Ibu tidak akan mengakui dia jadi mantu.
saya akan menangkan dia
saya akan menangkan dia
Aku
Aku
Aku
saya akan menangkan dia
saya akan menangkan dia
saya akan menangkan dia
Aku
Ya Allah, aku seharusnya.
Saya nggak melakukan ini.
Irma. Ya, sahabatku.
Sendiri. Allah.
Kasian bayi ikut.
Jadi.
Kelaparan.

bisa aku sendiri
sian baikku sama aku
aku jadi keloparan
Nggak ada, saya. Jalan, Pak.
Aku
Malam ini aku boleh tidur di sini ya?
Kamu mau nginep sini?
Aku lagi ribut sama Arman.
Jadi aku pergi dari rumah, Bi.
Ini anakku, Bi.
Yuk kita masuk.
Nggak pernah ke sini, tahu-tahu ke sini bawa bayi.
Udah lupa sama Bibi?
Kamu kan gak bisa punya anak.
Tuhan masih memberikan saya kepercayaan.
Tapi kamu sebenarnya ada masalah apa sama Arman?
Saya terpaksa melakukan ini semuanya, Bi.
Pak Arman dan mertua saya memaksa saya agar saya punya anak.
Kalau enggak saya akan diceraikan, Bi.
Dan saya nggak mau kalau Arman sampai menikah lagi dengan wanita lain.
Saya nggak mau, Bi.
Makanya saya terpaksa melakukan ini semuanya.
Tapi tidak dengan cara menculik bayi ini.
Kamu bisa bayangkan bagaimana perasaan ibu bayi itu.
Seorang anak dipisahkan dari ibunya.
Saya akan kembalikan bayi ini, Bi.
Tapi saya nggak mau di penjara.
Saya nggak mau di penjara.
Ya, kamu di penjara karena kamu salah.
Dan Bibi tidak mau kamu tinggal di sini.
Bibi harus laporkan kamu sama polisi.
Alamat saya Jalan Merpati Dalam.
Badriah, jangan lari!
Berhenti! Berhenti!
Lihat ibu-ibu lari bawa anak nggak?
Tidak tahu, Bu.
Ber, jalan Ber.
Kayak ada suara bayi nangis, Bang.
Coba dilihat dia.
Pak, dia kabur lewat eternit, Pak.